Capek tuh dengan jargon modal dengkul.
Cerita gini loh, Ji. Setelah sekian bulan blusukan tanpa kampanye.
Jadi sekedar salaman aja, jalan kaki lihat wilayah gitu.
Tapi kalau lo keliling kan nggak mungkin dong sebagai orang politik.
Nggak boleh turun lapangan sama sekali 5 tahun.
Terus masa turun cuma 70 hari kan nggak make sense.
Kan fungsi ya kader partai atau siapa pun turun ke bawah ke lapangan.
Nah, sering banget kan gue dimintain duit.
Sama warga, sering banget.
Semua nggak minta, nggak semua yang minta, sorry.
Gue bukan semuanya minta, tapi sering banget dimintain.
Terus dengan berjalannya waktu gue tuh dapat alasan ngeles yang enak.
Nggak terlalu Sok bener banget. Apa tuh?
Apa tuh? Gue penasaran ya. Apa jawaban paling ampuh? Sok lempeng banget.
Ya itu jadi akhirnya gue lupa di titik mana.
Air, gue bilang ya gini lah Bu, harap maklum kita modal dengkul.
Kayaknya begitu ngomong itu tuh penerimaan dari warga masyarakat tuh lebih.
Makanya pas udah berjalan sekian lama.
Sama tim mikir, kita bikin video kampanye apa ya gitu.
Terus ada yang nyeletuk satu.
Kalau lagi blusukan, ya udah lu caleg modal dengkul, mau apa lagi?
Tapi kan sebenarnya bukan hal baru ya, Mas Rian.
Periode sebelumnya juga lo melakukan hal yang sama ya?
Basic, yang gue lakukan tuh basic banget.
Tapi mungkin jurus yang malah jarang dipakai.
Kalau di Jakarta lah, kalau Indonesia gue nggak tahu.
Jakarta mungkin teman-teman caleg lebih senang pertemuan tertutup.
Ada mobil bak turun apa.
Tidak semua, tapi kebanyakan kayak demikian.
Jadi makanya begitu gue turun ke masyarakat langsung.
Mungkin Golkar yang belusukan tuh sedikit ya.
Malah ada satu momen yang buat gue agak kayak
Di sebuah daerah di Duren Sawit.
Lupa kelurahan persisnya apa, Kecamatan Duren Sawit.
Di hari itu lagi ada kedukaan di sebuah rumah.
Tradisi di situ yang gue juga baru pelajari bahwa.
Sesudah kedukaan itu nanti ada kayak bagi-bagi sembako.
Terus mereka lagi pada bagi-bagi sembako habis kedukaan.
Ah, enggak gitu kan, padahal dengkul.
Udah kan, terus gue muter lagi ke arah Kampung.
Padahal di rumah duka bawa sembako apa deh coba?
Mungkin 3-7 hari sudah acara baru ada kayak tradisi bagi-bagi.
Terus gue lagi pegang kartu nama kan sambil jalan.
Sambil dengan bawa sembako di motor.
Itu kalau ada kamera yang rekam itu kocak banget.
Dan gue pas digituin nggak kesel atau marah.
Karena menurut gue anjir komikal banget.
Tapi kan ada di konten lo yang ibu-ibu yang duitnya mana gitu.
Kalau kultur dan tradisi terus-menerus caleg itu harus kayak.

Akhirnya kan caleg-caleg yang terpanggil hatinya.
Untuk nyaleg, tapi duitnya nggak banyak.
Buat gue ya, makanya gue mau coba mendobrak mitos sebenarnya.
Tapi cara modal dengkul kemarin memang nggak sukses.
Dan apa pun alasannya gue nggak tahu.
Lo ada yang lo sesali nggak? Ada yang lo rasa kurang nggak?
Memang ada beberapa event, terutama Natal Tahun Baru kan.
Gue tuh paling anti ngasih yang gratis sampai hari ini ya. Gratisan.
Mudah-mudahan tahun depan gak berubah jurus nih gue.
If you ask me now, gue jujur nggak tahu.
Jadi gue, demokrasi itu kan hubungan dua arah.
Nggak? Gue belusukan tiap hari kan.
Gue pengen ilmu gue dari hukum UI sama Lee Kuan Yew.
Atau jangan-jangan yang dibutuhin masyarakat bukan itu.
Ada yang bilang, ya Rian lo nggak pakai amplop sih.